Deputi Bidang Statistik Distribusi dan Jasa BPS Setianto Kamis siang mengatakan,
Selain itu, kenaikan harga sektor kesehatan, perumahan, terutama air, listrik, dan bahan bakar rumah tangga turut menjadi penyumbang inflasi kali ini.
Kalau kita lihat komoditas penyumbang inflasi tertinggi secara year on year.
Ini ada komoditas seperti bensin, bahan bakar rumah tangga, tarif angkutan udara, rokok, beras, telur ayam ras, tarif angkutan dalam kota.
Ini komoditas penyumbang inflasi tertinggi secara year on year.